Di zaman serba digital dan serba sibuk seperti sekarang, hampir semua urusan bisa diselesaikan lewat layar smartphone.
Mulai dari urusan perbankan, memesan makanan, belanja barang, hingga ke urusan olahraga.
Dan bicara soal olahraga, teknologi saat ini juga memungkinkan smartphone Anda menggantikan peran seorang personal trainer di pusat kebugaran.
Caranya adalah dengan mengunduh aplikasi latihan olahraga yang dapat dengan mudah kita temukan di App Store atau Play Store smartphone Anda.
Tapi sebelum menentukan pilihan, lihat dan teliti dulu apa saja fitur yang tersedia pada aplikasi tersebut.
Video dan animasi yang memperagakan gerakan serta keterangan yang menjelaskan manfaat latihan tentu akan sangat membantu.
Kalau sudah memilih aplikasi yang akan digunakan,
Ya, hampir di semua aplikasi olahraga di dalam rumah ini memiliki beragam latihan gerakan yang dapat kita pilih.
Tingkat kesulitannya juga dapat disesuaikan dengan kemampuan kita.
Nah, untuk saya akan mencoba latihan untuk otot dada dengan tingkat kesulitannya intermediate aja.
Jumlah repetisi dan waktu istirahat antar gerakan ditentukan berdasarkan.
Tingkat kesulitan yang dipilih.
Kita tinggal mengikuti instruksi yang diberikan di aplikasi.
Salah seorang pengguna aplikasi latihan olahraga dari rumah lainnya adalah Tami Sihab.
Berbeda dengan aplikasi yang saya gunakan, Tami memilih memakai aplikasi 7 Minutes Workout.
Kesibukannya sebagai seorang dokter gigi membuatnya lebih nyaman berolahraga di rumah dengan bantuan aplikasi.
Jadi dengan pakai apps ini tuh.
Hemat waktu sih, hemat waktu dan kayak bisa kapan aja.
Apalagi dia kan namanya aja 7 Minutes ya, jadi udah mindsetnya tuh kayak ya udahlah cuma 7 menit buat olahraga.
Akhirnya bisa membantu bikin konsisten.
Apalagi kalau misalkan pemula kan, kalau langsung olahraga sejam 2 jam tuh capek gitu loh.
Maksudnya motivasinya harus tinggi gitu.
Jadi dengan apps kayak gini tuh bisa ya dari mulai awal-awal tuh bisa memotivasi gitu.
Terus segi biaya juga pasti kan.
Nah, ini kan ya free gitu.
Sebagian besar aplikasi latihan olahraga ini memang bisa diunduh dan digunakan secara gratis.
Tapi tidak semua orang suka berolahraga dengan bantuan aplikasi.
Banyak juga yang tetap memilih datang dan berlatih langsung di tempat pusat kebugaran atau fitness center.
Saya kan awam ya sama olahraga.
Jadi menurut saya kita harus ada pendampingnya yang paham, yang ngerti ya.
Karena kalau enggak kan nanti kalau ngira-ngira sendiri gitu, itu efeknya malah lebih bahaya.
Setiap pilihan pasti mempunyai kelebihan dan kekurangannya masing-masing.
Namun bila Anda memutuskan untuk berlatih olahraga menggunakan aplikasi,
Ada beberapa hal yang harus benar-benar Anda perhatikan.
Tipsnya adalah ketika kita berolahraga sendiri menggunakan aplikasi.
Itu benar-benar kita harus tahu, harus mau dan bisa cari yang.
Disesuaikan dengan kemampuannya.
Kemampuan saya nggak bisa meloncat nih ya.
Saya nggak pakai meloncat, meskipun di aplikasi itu harus meloncat gitu.
Jadi kita harus pintar untuk bisa memodifikasi sesuai dengan kemampuan tubuh kita.
Apalagi kalau memang kita lagi ada cedera atau kita lagi ada problem atau mungkin kita ada kelebihan berat badan.
Jadi penting buat kita untuk bisa memilih dan menyesuaikan gerakannya sesuai dengan kemampuan kita.
Sekarang pilihan ada di tangan Anda.
Ingin berlatih langsung di pusat kebugaran atau cukup latihan di rumah dengan bantuan aplikasi.
Apa pun pilihan Anda, hasilnya akan tetap memiliki manfaat selama latihan dilakukan dengan program yang tepat dan porsi sesuai kemampuan.
Erlangga Wisnuaji, Dwi Prasetyo, Jakarta.